Dan untuk perempuan yang dalam, kalau kita lihat saat ini dan bagaimana mandiri satu hal.
Perempuan yang cakap, skillnya satu hal, tapi mereka nggak pernah lepas juga dari apa yang disebut dengan pelecehan.
Apakah verbal, apakah dengan fisik? Apa tips Tante untuk perempuan sekarang? Contoh sederhana.
Don't let people think about bad about you.
Kalau kamu ngundang orang, orang akan datang.
Tapi kalau kamu tidak ngundang orang, orang tidak akan datang.
Sekali lagi thanks to Moza dan Andima.
Yang sudah menyiapkan ini semua. Saya
Aku tuh waktu itu mau cerita dulu, ketemu sama Moza dia stres banget tau, Tan.
Untuk nyiapin ulang tahun Tante yang ke-75 ini.
Jadi dia nyiapin semua, dia apa cari-cari semua foto tante, semua diary-nya.
Tapi ngelihat ini semua rasanya it's worth it.
Contoh saya sama Nasir Buto nggak ketemu.
Yang foto sama Nelson Mandela nggak ketemu.
Yang Polandia, Polandia, ini Polandia siapa tuh siapa?
Lech Walesa juga nggak ketemu.
Padahal banyak sekali Tante ketemu tokoh ya.
Pemain sinetron nggak pernah.
Berarti pujian padamu, Moza, aku cabut lagi.
Tante, ini buku 75 Inspirasi Dewi Motik Pramono.
Ini buku ini, Tan, aku baca dan you know what?
Begitu aku baca di halaman pertama, ternyata buku ini beda.
Jadi ini tentang pengalaman.
Bagaimana mereka melihat atau Moza melihat.
Dan kemudian di sini ada jurnalnya.
Jadi apalagi di sini yang paling utama adalah kita adalah makhluk ciptaan Tuhan.
Jadi perjalanan hidup ini aku taruh nih.
Tulislah sebuah puisi pendek untuk Tuhan yang sudah menjagamu hingga hari ini.
Tuhan, aku angkat tangan tapi aku tahu.
Saya tuh makanya kalau orang lagi stres, saya bilang,
Mau Kristen, mau Islam, mau Buddha.
Makanya nggak, kalau orang iman dan takwa pada Allah.
Kamu saya rasa sama juga ngadepin segala macam persoalan.
Oh, kok dilalahnya ketemu sama orang.
Seorang Dewi Motik itu.
Gini. Jadi model luar biasa. Jadi gini.
Kalau kita tahu kita tukang minjem.
Semua network kita dipinjam sama Allah.
Percaya dengan iman dan takwa.
Jadi saya dipaksa sama ibu-ibu saya.
Itu aja satu, disiplin.
Mungkin jarang sekali anak-anak Indonesia.
Dari orang tuanya Tante Dewi.
Itu pendidikan soal iman ya, Tan.
Jadi meskipun tante keluar negeri.
Hidup yang bisa dibilang.
Cuci muka lu sama sabun hotel.
Teman-teman tuh pegawai kita top semua kan.
Cuci muka pakai sabun hotel.
Masih pakai sabun.
Jangan ada yang nutupin pori-pori kita.
Nggak kemudian menjadi hidup bebas.
Gua sekolah seni rupa lo di Amerika.
Gaya hidup kan bisa dibilang jet set.
Ada tuh yang nggak ganti-gantian gitu.
Bisa jadi pribadi yang tetap solid di tengah pergaulan yang sebenarnya ada yang ngedrugs, ada yang nyuntik, ada yang mungkin hidup bebas. nyuntik,
Bebas, ya. Tapi gimana bisa jadi pribadi yang tetap bergaul, tetap party sama-sama, tapi stay solid, nggak terinfluence. Karena mungkin
Jadi saya nggak ada kepengen ngeliat, maaf ngomong sama orang bule gitu.
Pribadi ya. Kalau gue Tapi kan nanti kayak tante nggak merasa ya. Jadi gue nggak cool.
Ya gue cool kok, terus bercanda, gue bercanda melulu sama dia, gak ada apa-apa.
Karena kan kadang-kadang yang bikin bagaimana generasi muda begitu, karena kan jadi kayak
Asing sendiri, nggak keren, nggak cool, nyoba drum.
Nyoba ini jadi kebawa karena supaya nggak jadi beda kan.
Tapi Tante bisa memberikan contoh pada banyak anak muda, bisa ngapa-ngapain, bergaul dengan siapa pun, bisa party.
Tanya deh sama peragawati, kalau mereka habis show, mereka ke nightclub apa ke disco dulu ya, diskotik.
Gue mau tidur. Si Dewi mau tidur. Jadi aku nggak bakal ikut mereka untuk ke disco-disco, nggak pernah.
Keluar negeri juga saya bawa rombongan, karena saya mesti tahu saya pemimpin.
Saya juga ikut kehidupan malam, besok pagi dia ngeliat tadi malam mabok lo, ngerti nggak?
Nggak mau, saya nggak mau. Saya tetap mereka boleh, itu kan hak mereka dong ya di luar negeri ya.
Bayangin di Madrid, di Korea, di mana-mana kan kasihan kalau mereka nggak.
Terus saya punya hidup, kita tapi ketawa kalau lagi ngumpul, waduh, bercandanya setengah mati, ngerti nggak?
Tapi kalau udah kehidupan yang saya nggak mau, saya nggak suka.
Kita, gue diajak makan tuh sama bapak itu.
Tapi aku nggak ngeledek, aku nggak menghina, tapi aku bilang that's yours, is mine gitu.
Dan zaman itu ketika Tante lagi hits-hitsnya, pasti dong cowok-cowok, pria-pria.
Paling orang semua cowok-cowok yang keren, yang kaya, yang hebat, yang keren.
Kalau ngajak makan gue dia pasti siap.
Gua makan, jangan kita makan dong di luar negeri ketemu ya.
Tapi gue buat tadi, maaf ya kan lu orang kaya, traktir itu semua.
Ingat benar. Hah? Tapi udah ketawa dia, nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Gitu kan. Jadi gue bilang, nah lo ajak Dewi Motik, gue bawa semua.
Karena kita mesti dapat restoran yang mahal, kalau bukan ditraktir orang gimana?
Mereka tahu tuh, jadi mereka tahu banget kalau udah ngajak di Motik pasti dia ngajakin semua temen-temennya.
Moody, cantik, betul-betul hits pada masanya.
Tetapi tetap dihormatin dan pria itu merasa ini cewek nggak bisa seenaknya gitu.
Bagaimana Tante Dewi waktu muda tuh membawakan diri?
Jadi cowok-cowok juga nggak bisa sembarangan sama seorang perempuan belia bernama Dewi Motik.
Itu kalau saya pikir ya, itu adalah kepercayaan pada diri kita sendiri.
Orang tua saya ngajarin saya tentang kemandirian.
Jadi dari kecil saya ikut lomba masak, ke gelanggang dagang wanita, kasih supir, kasih pembantu, temenin daftar sendiri.
Waktu lomba, ya Allah, orang pakai chef, pakai apron, ikut lomba lah.
Wah, keren banget, Olimpiade nomor satu.
Ketua panitia, minta juga keren bener.
Satu Dewi Motik pakai baju main bekelnya dia.
Pakai celameknya pembantu gue.
Tapi kan aku tahu aku bisa masak, aku ini masak.
Yang masuk perusahaan film negara waktu itu kan kita kalau mau nonton film.
Bioskop mesti putar film kegiatan PFN.
Ya ngerti lah, orang lebih keren daripada gue, penampilan bagus.
Masakannya, tapi kan gue masih menang juara dan nggak ada.
Cuma dia pembantu nggak ada.
I know, Tan, tapi maksud aku gimana cara Tante tuh bisa
Orang tuh jadi nggak sembarangan sama Tante.
Udah dipakai sama satu laki-laki, dia kan cerita.
Tunggu sampai ibu saya kasih blessing.
Kalau kamu nggak dikasih blessing, kita nggak kawin-kawin.
Lihat gua kagak kawin-kawin, dikawinin juga akhirnya.
Kalau kita lihat saat ini dan bagaimana
Satu hal, tapi mereka nggak pernah lepas juga.
Walaupun aku tetap waktu di Amerika aku pakai bikini.
Ngerti nggak? Karena ya namanya masih muda.
Tapi kalau udah selesai, kembali kembali ke.
Kalau kamu ngundang orang, orang akan datang.
Orang tidak akan datang. Maaf ya, Ros.
Masa saya yang masih muda Bapak gitu-gituin?
And di depan semua orang, pingsan nggak tuh Bapak pura-pura.
Ya elah Bu Dewi, there goes our business deh.
Ada seorang kasih semua sponsor saya punya program muka.
Biasanya saya rame-rame kalau nggak ada minta sponsor.
Terpaksa, udah lusa berangkat.
Uang belum masuk, ngerti nggak? Untuk ya satu.
Jadi oke deh ketemu aku di ini di.
Wi, lu bener mau, Ibu, Bu Dewi mau ke sini?
Emang benar loh, kata Bapak ngomong janji mau ngasih.
Mau aneh-aneh, Pak, that not nice.
Melengkapi karena saya sedang
Pakaiannya dong jangan macem-macem.
Juga kalau laki-lakinya kurang ajar,
Begitu ada yang kurang ajar, lawan.
Ada duta besar gue setua ini aja.
Masih ada loh. Gue sampai shock. Heh.
Apalagi mau judes, nggak boleh.
You're there, I'm here, kita tetap bersahabat.
Langsung dia bantu saya apa pun juga.
Tapi nggak ada genit-genitan, nggak ada aneh-aneh.
Itu tadi, berani untuk mengatakan.
Kalau itu sebuah gesture.
Dia, itu harus kita lawan.
Laki perempuan sama harus.
Dapat pendidikan tinggi. Harus. Semuanya emang.
Mulai dari keluarga sih. Pendidikan.
Tapi kita harus yang
Ya tadi, tetap saya nggak pernah.
Saya salah satu, satu-satunya perempuan.
Bertahun-tahun sampai terakhir.
Hidayat, saya masih jadi ketua.
Karena saya nggak pernah gini.
Kita sama-sama saling menghormati.
Nah, itu mesti tahu saya perempuan.
Lo udah jagoan, udah kerjain aja.
Di zamannya, Tante. Sekarang juga cantik.
Merasa itu kurang. Kenapa perempuan itu juga harus pintar?
Mandiri. Mengapa itu penting?
Cantik itu ada waktunya hilang.
Itu nggak bakal hilang until you die.
Gue kasih dia dokter, gue udah mau mati gitu, nggak ada.
Sekarang nggak jadi soal kemarin ketua APJI perempuan.
Deplu udah imut-imut.
Bayangin dia bisa menguasai dua kali.
Jadi Menteri Ibu Retno Marsudi.
Kenapa? Sehingga karya.
Jadi kita itu jangan kebanyakan ngomong.
Walaupun bayarnya seumit, tetap aja gue mesti dibayar.
Kalau kita ngajar itu kan ilmu.
Tapi kalau saya kasih sambutan, coba aja saya.
Karena itu nggak ada perkawinan yang sempurna.
Yang ada dicocok-cocokin.
Jadi satu contoh sebetulnya.
Untuk kita memberikan contoh.
Sampai nulis, ada aja tulisan gue.
Ada tuh, kamu lihat tulisan saya terakhir.
Karena itu kan apa, memori ya, Tante ya.
Makanan lu nggak enak, masakan lu nggak enak. Tapi kalau
Ketemu sama tante tuh kita yang tadinya bete.
Pertanyaanku, Tante tuh sebenarnya pernah sedih nggak?
Tapi nggak bohong kalau orang nggak pernah sedih.
Orang jahatin aja gue nggak bisa sedih.
Dia boleh benci sama gue nggak benci sama dia.
Satu ilmu supaya I'm survive.
Gimana caranya supaya nggak sebel sama orang?
Udah nyebelin, mukanya jelek lagi.
Saya udah mau benci sama orang, tapi.
Padahal dia baru ngomongin gue jahat loh.
Tadi aja, tadi baru ada halal bihalal.
Batin gua. Padahal tuh orang ngomongin kita di belakang.
Dasar udah tua nggak laku di mana-mana coba.
Bayangin, pada gue setiap hari ada acara.
Oman, di Dubai, gue selalu diundang ke mana-mana. Itu kan dia kan.
Tapi emang nggak sehangat kepada orang lain gitu loh. Nggak bisa Seadanya.
Tapi nggak, aku nggak pernah mau jahat, ngapain?
Sudah biasakan. Jadi saya selalu mengatakan, jangan.
Semua kebun binatang gue sebut.
Tapi karena kebiasaan saya bilang,
Sama bapak, sama ibu, padahal gue mau tabok dia.
Dalam setiap agama kan.
Padahal ini udah sampai di ujung mulut.
Setan lu kalah sama gue, kasihan deh lu.
Menang gue, Tuhan sama gue.
Lo sama, kesedih, benci, kesel.
Normal. Tapi karena kita udah
Membiasakan dirinya untuk men-stop.
Ribut sama orang nggak ada gunanya, nggak ada guna.
Dalam hidup jangan sesekali menjahati.
Orang. Ingat, Tuhan tidak pernah
Tidur. Kalau kamu bisa terima.
Kepada orang yang berbuat jahat.
Memberimu hadiah luar biasa.
Kalau saya nggak dijahatin orang.
Contoh kemarin halal bihalal.
Guru saya membimbing saya sampai sekarang bisa ini.
Dia jahat bener dulu sama Bu Dewi karena dia.
Everybody admires, bingung.
Kalau Tuhan mengubah orang bisa. Makanya.
Urusan Allah. Allah. Tapi kita
Untuk ngebales itu ya biar Tuhan yang punya.
Itu saya percaya 100. urusan.
Acara saya pukul 8. Kalau saya berangkat jam
Penunggu aku. Baru duduk.
Bu, ada yang ngundurin diri, Bu ambil.
Udah langsung saya bilang berangkat.
Dia di sebelah gue duduknya sama-sama kebuang.
Dia sama gue. Jadi gue bilang, "Pak, gimana?"
Tahu-taunya sebagai menteri yang gue susah.
Setengah mampus gimana, sombong banget.
Seperti itu yang menurut papa saya kita.
Saya bukannya kiai, saya bukannya pendeta.
Kehidupan manusia sederhana sekali hidupnya.
Repot-repot jadi Tuhan, mau ngejahatin orang.
Hal sebenarnya yang saya tuh paling kagum dari
Terus juga nggak berusaha paling ngerti.
Kemudian menghakimi orang bahwa
Urusan sholat jalan terus.
Gaulnya tapi tetap juga. Kamu tuh nggak usah Dan
Saya di Amerika tinggal di rumah pendeta.
Ke gereja pagi-pagi Sunday.
Enggak, gue belajar sekali di situ saya balik.
Saya 21 tahun baru saya tahu.
Nabi-nabi itu ada di Al-Quran, itu saya tahu.
Nabi Muhammad gitu aja. Saya baru tahu.
Pengucapannya beda. Jadi saya pikir.
Kenapa mesti ribut sih, Neng?
Karena mak gue ngajarin gue Islam.
Dan jadilah seorang muslim yang baik, jadilah.
Kristen yang baik, itu jauh lebih. Makanya
Penting. Penting, karena itu jadi saya bilang.
Boleh, kalau saya nggak bilang nggak boleh puasa.
Gue puasa aja sendiri, emang gue nggak ributin.
Ujian. Ya tenang aja.
Belum dirayakan, kalau sekarang sih udah dirayakan.
Idul Fitri. Jadi kita nggak usah ribut-ribut.
Makan lu nggak enak, kan sedih orang dibilang makanan enak.
Tapi hebat ya Tante. Maksudnya Tante kan
Ceplas-ceplos. Tante tuh bukan
Kemudian memilih kata-kata.
Bukan yang kasar atau nyakitin.
Itu adalah Dilatih, dilatih. juga luar biasa.
Bajunya aneh, sedangkan ini lagi pejabat datang.
Yang bagus ya, kita tutup gaya.
Jadi anak. Kalau enggak nanti
Gue pusing, udah bajunya.
Menonjol, dianya menonjol, dia cantik.
Yang bagus, lo pakai gini keren ya. Jadi.
Ya padahal dia bilang, gimana sih?
Susu lu kelecong kan kasihan sakit hati dia.
Aku nggak pernah tuh denger.
Itu yang aku bilang, tante tuh nggak pernah menghakimi.
Sama semua, mau siapa.
Semua berteman gue sama. Jadi gue selalu
Tolong deh jangan begitu, bukan. Saya
Jadi kan enak, nggak nyakitin hati orang.
Cabu gitu kan makan di orang.
Marah kali kita lagi berdua, kalau depan orang sih nggak pernah kasihan dong.
Itu pasti abu-abu akhirnya, ngerti nggak?
Tahu yang putih ya putih, yang hitam.
Ya hitam. Yang benar itu benar, yang salah.
Itu salah. Tapi kita juga.
Bisa menjadi abu-abu untuk.
Kayak apa coba? I know exactly.
Tapi saya tetap menghormatin. Mereka nggak pernah.
Dewi nggak mungkin, ngerti nggak? Ya.
Rugi lo maksa-maksa, ntar dia marah.
Situ, nggak usah, saya sekolah di Amerika.
Ke Meksiko. Itu teman-teman.
Ini suci ceritanya, mau di itu.
Barang-barang drug, gue bilang, berani kamu.
Taruh, gue hantam lo.
Titipin, aku enggak.
Dan yang benar itu benar, yang salah itu.
Salah, tapi kita tetap bisa berteman.
Top model di tahun 70.
Abdullah ya, Tan. Ini tante kan?
Jadi kan kadang-kadang.
Kalau ngeliat orang cantik tuh, Tan, kami kami.
Begitu ada yang cantik banget terus kan agak bego.
Tuhan Maha Adil. Dia
Ya, kita akhirnya pada bersyukur gitu, Tat.
Paling enak kalau kita nggak ngerasa pintar.
Dipaksa belajar aljabar, kimia.
Ukur. Aduh, gue juga paling.
Bego sih soal itu. Gua nggak demen.
Saya bisa milih kesenangan saya jadi juara.
Itu salah satu dean list, aku di dean list.
You're dealers. Just look at the
Ngerasa pintar jadi enak. Nah, Berarti.
Sama gue kan gue udah bilang. Tetap loh.
Jadi apa ceritanya bisa dilukis oleh seorang
Dan Ani Sakri, Titi Qadarsih.
Wah, dikejar. Oh, Tante nggak tahu itulah Basuki Abdullah?
Kita tahu namanya terkenal, semua orang tahu Basuki Abdullah.
Jadi tau-tau juga dikejar sama ibu-ibu.
Pak Basuki Abdullah mau kenalan.
Basuki, semua nengok. Kita dia.
Saya Basuki Abdullah, mau dilukis sama saya nggak?
Enggak dong, mau dong. Mau, semua pada bilang mau.
Enggak, Jeng Dewi aja.
Mau nggak pakai Lady Godiva?
Naik kuda putih, rambut kamu kan panjang sekali.
Pertama enggak, kedua enggak, ketiga enggak. Jadi.
Apa pun untuk dilukis oleh seorang.
Istana Bogor ada. Sebenarnya saya nggak mau dan nggak bakal.
Saya anaknya Pak Motek juga, ya saya mau kawin.
Dia kepengen ke ibu saya, tapi dia tahu ayah saya.
Kan galak. Jadi, Fik, lu pakai baju.
Basuki Abdullah waktu dia pulang dari Belanda.
Dia small ya. Jadi oh anaknya Pak Motik, dia tahu.
Gue galak udah kamu datang.
Ke tempat saya nginep di tempatnya.
Terlepas dari itu. Tapi tanpa
Dilukis. Kalau syaratnya itu. Nggak mau, saya nggak mau, nggak bakal. Dia bilang, ya Allah.
Saya jadi sahabat bener suami istri.
Malam itu hari Jumat pagi.
Bapak, iya kan ntar malam.
Nanti siang kita makan sama-sama.
Thanks Friday. Enggak, Bu, Bapak udah.
Di Thanks Friday. Tapi kejadian itu.
Setelah itu potret, dia potret lagi saya.
Gitu. Nah, itu lukisannya masih di dalam.
Keluarin karena Pak polisi bilang itu punya saya.
Kalau memang kita punya talentanya.
Pekerjaan kita dengan sebaik mungkin.
Jadi bukan pekerjaan yang mengontrol.
Kita. Karena kita punya standar.
Kita di sini. Contoh sederhana. Kamu lihat.
Jadi Ratu Lady Diana. Tidak boleh.
Kan saya dilatih mesti kalau nggak di.
Kan 10 cewek-cewek bintang film kan.
Apa, Christine Hakim, semua semua semua gitu kan.
For her. Itu ketawa dia.
Kamera itu nggak boleh dibawa.
Gue bawa dong kamera, kan kamera kecil.
Keluar, kita masuk, udah.
Langsung gue ambil dari belakang.
Tembok, gue potret semuanya.
Kita berani dong kan, coba.
Jangan kita give up orang apa.
Taunya dia ngilang aja buka mining bisnisnya.
Semua peluang yang ada. Cuman ini tetap the best sih.
Cerita yang the best buat aku. Karena apa?
Kan dunia tante kan model.
Siapa yang nggak mau difoto oleh seorang
Kalau sampai ada foto saya kuda itu.
Banget. Jadi dia bisa itu, tapi saya nggak mau.
Tapi ada satu kotak kecil black box.
Contoh umpamanya, oke, berangkat.
Nggak ada satu saya ke Ethiopia loh.
Jakarta, Singapura, buka puasa di Singapura.
Berangkat lagi ke Ethiopia.
Pukul 4 sore sampai, gue puasa nggak ada yang tahu.
Puasa. Waktu rapat terus selama
Dan gak usah pamer juga. Gak usah gue lagi ibadah.
Gak ada, gak ada. Yang tahu saya puasa.
Yang gaulnya luar biasa.
Gue ketemu laki gue di party.
Iya, ibadahnya luar biasa.
And melihat segala sesuatu.
Jadi kalau juga orang jahat ya udah ini gue salah.
Perempat, nggak kelihatan loh. Abad.
Mau kelihatan nggak kelihatan hidup gue enak.
Ya, ngapain? Udah kita udah tua.
Terima kasih Tante Dewi sudah memberikan
Banyak hal untuk banyak perempuan.
Dan pengalaman-pengalaman Tante ini.
Bisa menjadi bagian dari.
Pelajaran baik untuk banyak perempuan.
Saya tuh ketemu sama kamu, ngelihat kamu di TV.
Terus-terusan loh. Waktu kamu ribut sama saya.
Satu pejabat ini gua ketawa.
Ini lukisan gue.
Kenapa saya di sini dari belakang?
Gampang is masa lalu. Kita lihat future.
Saya sebentar lagi meninggal, tapi saya enggak.
Insya Allah, tapi kita udah tahu.
Udah panjang, tapi tetap masa depan. I know.
Jadi ini dua cewek bukan? Iya.
Dengan lingkungan, lingkungan hidup. Jadi perempuan yang selalu care sama
Jadi ini gambar perempuan untuk selalu melihat ke belakang.
Ke depan. Being positive.
Belakang itu hanya kenangan.
Hidup itu hitam putih.
Hidup abu atuh nikmatnya.
Kita selalu bahagia.
ke-75. Alhamdulillah. Kita ketemu lagi.